Berita pilihan lain, Saudara, mahasiswa tabrak lari ditangkap.
Mahasiswa di Malang jadi pelaku tabrak lari petugas kebersihan.
Panik, korban terluka setelah ditabrak, mahasiswa tersebut langsung tancap gas dan kabur meninggalkan korban.
Peristiwa seorang petugas kebersihan di Kota Malang menjadi korban tabrak lari viral di media sosial.
Pria 57 tahun yang sudah tergeletak di jalan dan alami luka-luka setelah ditabrak justru ditinggal begitu saja oleh pelaku. Iki mobil paling nabrak iki gerobak sampah.
Geram dengan perbuatan pelaku, warga lantas mengejar pria berusia 22 tahun yang masih berstatus mahasiswa.
Saat berhasil disusul warga, pelaku mengaku tidak berniat melarikan diri.
Namun ingin mengantarkan teman perempuannya terlebih dahulu dan berjanji akan menyerahkan diri ke polisi.
Namun setelah berjam-jam pasca kejadian, pelaku tak kunjung kembali untuk mengakui perbuatannya atau bahkan mengurus korban.
Hingga akhirnya, kurang dari 7 jam, pihak kepolisian menangkap pelaku di sebuah hotel di kawasan Puncak Dieng bersama teman perempuannya.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku tabrak lari ternyata dalam pengaruh minuman alkohol.
Sedan putih tersebut dan kita amankan pada pukul 11 lewat.
Untuk yang bersangkutan berada dalam pengaruh alkohol dan diakui dari yang bersangkutan.
Yang bersangkutan ketakutan setelah menabrak gerobak tersebut dan pejalan kaki langsung melarikan diri.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 8 tahun penjara.
Sementara korban yang sempat dirawat di rumah sakit selama 2 hari, kini sudah diizinkan pulang ke rumah. Hildanus.